Komisi Pemberantasan Korupsi mengutus Kepala Badan Intelijen Negara Daerah Papua.
Untuk bertemu langsung dengan Gubernur Papua dan pihak keluarga serta ratusan massa pendukung.
Kamis siang utusan KPK Kepala Badan Intelijen Negara Daerah Papua.
Mayjen TNI Gustaf Irianto mendatangi kediaman Lukas NMB.
Di Koya Tengah, Distrik Muara Tami, Kota Jayapura.
Untuk melihat kondisi kesehatan Lukas NMB.
Pada kesempatan itu, Gustaf juga menyampaikan pesan dari Ketua KPK.
Tentang pemeriksaan Gubernur Papua oleh pihak KPK.
Yang akan dilakukan di kantor KPK Jakarta.
Kita juga tidak bisa berlama-lama berbicara. Terkait pertemuan ini, Ketua Tim Kuasa Hukum Gubernur Papua menyatakan
Lukas NMB tetap memilih pemeriksaan dilangsungkan di Jayapura. Karena tadi volumenya beliau dari keras
Setelah dinyatakan sembuh oleh tim dokter. Sudah mulai agak-agak pelan-pelan, ya, sehingga saya melihat juga kondisi beliau ya yang masih sakit, kemudian kita juga tidak bisa berlama-lama berbicara.
Karena tadi volumenya beliau dari keras kemudian sudah mulai agak-agak pelan-pelan.
Sehingga kami juga akhirnya pamit, ya, sehingga sebetulnya kami ingin ya di Papua ini tetap tenang.
Bapak Lukas mengatakan bahwa beliau tidak mau ke Jakarta karena alasan kesehatan.
Beliau tetap ngotot bahwa kalau yang dituduhkan 1 miliar itu tidak benar.
Sehingga beliau mengatakan menolak pemeriksaan ya yang akan dilakukan di Jakarta.
Beliau bersedia diperiksa hanya di Papua.